Sudah ada Aditya Aksani dari Rumah Cemara Jakarta.
Aditya, mungkin bisa Anda ceritakan apa agenda Jokowi, Maruf Amin maupun
Tim pemenangan Jokowi satu hari menjelang kampanye terbuka yang akan digelar esok.
Apa saja agenda kegiatan hari ini?
Ya Yuda dan juga saudara, selamat sore. Bahwa agenda dari tim kampanye nasional pasangan Jokowi Maruf
Pagi hari tadi sudah membuka deklarasi dari perempuan Ijma.
Di mana dihadiri langsung oleh Kiai Haji Ma'ruf Amin di sana.
Dan pada akhirnya perempuan Isma sendiri mendeklarasikan mendukung pasangan Jokowi Maruf.
Karena selama pemerintah Jokowi ada beberapa program yang sangat mendukung kaum ibu-ibu.
Atau kaum perempuan seperti di antaranya adalah Kartu Indonesia Sehat dan juga Kartu Indonesia Pintar.
Dan selama masa pemerintahan Jokowi sendiri ada kesetaraan gender dan ini menjadi dasar.
Dari perempuan Ijma untuk mendukung Jokowi.
Dan sore hari tadi kami sudah berhasil mewawancari Arsul Sani.
Di mana Arsul Sani sendiri bersama beberapa sekjen lainnya.
Langsung berangkat menuju KPU untuk melaporkan dana awal.
Kampanye yang akan dilakukan sore hari tadi di KPU.
Dan nantinya dana ini juga akan terus diperiksa oleh tim kampanye nasional.
Apakah seluruh tim pemenangan dari daerah provinsi, kabupaten juga provinsi, kabupaten juga kota.
Sudah memiliki rekening yang sudah siap untuk dicairkan dananya seperti itu.
Dan nanti juga akan terus dilakukan pemeriksaan administratif dari seluruh persyaratan.
Agar nantinya tidak ada pelanggaran selama masa kampanye berlangsung.
Dan memang besok hari dijadwalkan akan adanya deklarasi kampanye.
Damai yang akan dilakukan di Monas.
Dan ini akan menjadi sesuatu yang sangat luar biasa.
Di mana nantinya seluruh peserta dari kampanye demokrasi atau kampanye nasional ini sendiri.
Akan menggunakan pakaian daerah seperti itu.
Sehingga nantinya akan sangat beragam sekali.
Dan ini merupakan ciri dari kebinekaan bangsa Indonesia.
Dan Arsul Sani sendiri sangat antusias.
Dan Arsul Sani sendiri akan datang dengan menggunakan pakaian wayang orang.
Dan nantinya seluruh peserta dari kampanye deklarasi nasional tersebut akan menggunakan pakaian daerah.
Namun kami belum mendapatkan informasi apakah Jokowi sendiri akan menggunakan pakaian daerah yang seperti apa.
Dan diharapkan juga Arsul Sani sendiri berpendapat bahwa besok agar tidak ada ujaran kebencian.
Lalu juga tidak ada kalimat-kalimat provokatif yang dapat memperbelah dari kesatuan dan juga Pilpres di 2019 mendatang.
Agar nantinya dapat memilih presiden selama 5 tahun ke depan.
Dan memimpin bangsa Indonesia menjadi lebih baik lagi.
Ya, Aditya Aksani, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Rumah Cemara.
Selamat bertugas kembali.